Dengan menumpang bus timnas, para pemain timnas U22 tiba di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Jumat siang.
Sebanyak 23 pemain dan ofisial berangkat menuju Kamboja untuk berjuang di Piala AFF U22.
Para pemain timnas U22 akan berada di Kamboja hingga 26 Februari 2019.
Pelatih Timnas U22 Indra Sjafri mengaku sudah melakukan persiapan yang maksimal dan meminta dukungan dari masyarakat Indonesia agar Timnas sukses di gelaran Piala AFF di Kamboja.
Sesuai dengan waktu yang tersedia, persiapan kita sudah maksimal dan kami mewakili semua tim, pemain, ofisial.
Mohon doa restu dari masyarakat Indonesia, mudah-mudahan amanah ini.
Bisa kami emban dengan baik dan membawa trofi ke tanah air nantinya tanggal 28. Amin. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.